Kan Anda pilih mau kotak A atau kotak B? A? Ya. Baik, kita saksikan apa yang ada di kotak A. Nami kula Saenah. Nggih niki kula sadean godhong jati.
Sedinten entuk 30.
Jam 12 teko pasar jam 3.
Pirang jam.
Pengine kula niki digatekke tiyang pemerintah.
Kedah manut kula kersane.
Melihat tayangan tersebut tadi,
Apa komitmen Anda?
Sekali lagi, apa komitmen Anda?
Silahkan, Anda punya waktu 2 menit.
Untuk menyampaikannya dimulai saat Anda berbicara.
Yang pertama kalau tadi saya sampaikan,
Inklusinya program pemberdayaannya.
Dalam bidang ekonomi di sini.
Yang seperti ini punya akses yang gampang.
Kita bicara dari sisi
Apa sih yang dibutuhkan?
Maka secara demokratis kita akan bertanya.
Bu, panjenengan betahe nopo?
Kalau tidak, kita bisa dorong mereka.
Sehingga kalau mereka sudah ada kemauan.
Untuk bisa masuk.
Kita buatkan kelompok.
Maka akses modal masuk.
Yang ketiga, kemudian kita dampingi.
Agar apa? Mereka bisa naik kelas.
Saya mau kasih contoh saja.
Kalau kemudian kita bicara.
Berapa kemudian?
Yang bisa dibutuhkan.
Satu, Pak, kalau saya sudah punya keterampilan,
Apakah saya bisa membuat akses modal yang gampang?
Tanpa jaminan, tanpa biaya.
Ini bisa diakseskan kepada mereka.
Saya mau sampaikan kepada pemirsa saja.
Kita sudah punya nasabah 16.
Miliar kurang lebih terbagi di semua 35 kabupaten kota daerah.
Seperti Ibu tadi sangat bisa mengakses.
Dan kita bisa mendampingi.
Agar mereka bisa mendapatkan hal yang lebih baik.
Saya berterima kasih.
Kades, perangkat desa.
Mereka yang punya perhatian khusus.
Para bupati, wali kota.
Mencari seperti ibu itu.
Maka data inilah yang kita butuhkan.
Agar kita bisa melakukan treatment.
Perlakuan terhadap mereka.
Itu yang kemudian coba kita kembangkan.
Sehingga mereka nantinya.
Tidak bisa lagi hanya bekerja itu terus-menerus.
Tanpa naik kelas.
Usaha kita naik kelas inilah.
Yang kemudian secara pengetahuan.
Akses modal dan pendampingan akan menyelamatkan.
Silakan kandidat nomor urut 2.
Untuk menanggapi pernyataan komitmen.
Dari kandidat nomor urut 1.
Waktu Anda 1 menit dimulai saat Anda berbicara.
Juta masyarakat miskin di Jawa Tengah.
Total masyarakat miskin di Jawa Tengah.
Hampir 12,23%.
Rasanya kita harus jihad melawan kemiskinan.
Fardu ain hukumnya.
Pemimpin Jawa Tengah menurunkan kemiskinan.
Dalam waktu yang cepat.
Maka tidak heran.
Kami ini cukup prihatin dengan kondisi ini.
Kami berkomitmen.
Menurunkan kemiskinan menjadi 6% dalam waktu 5 tahun.
Di antara yang miskin tadi adalah ibu perempuan.
Perempuan itu korban terbanyak kemiskinan di Jawa Tengah.
Oleh karena itu kami ingin melakukan
Sejuta wirausahawan perempuan di Jawa Tengah.
Saya kira intervensi pemerintah provinsi.
Terhadap dana desa adalah.
Memberdayakan.
Dana desa. Baik, waktu Anda sudah habis.
Sekarang giliran kandidat nomor urut 2.
Silakan Anda memilih kotak A atau B.
Yang ada di belakang Anda.
Boleh A lagi atau?
A juga boleh.
Baik, mari kita sama-sama simak tayangan ini.
Sagete nggih namung anu niku kesah teng tegilan ngoten mawon.
Ongkose niku mboten sak anu gadah ajeng.
Semarang niku wong tebih.
Mboten gadah arta.
Artane niku pun mboten enten.
Wong artane niku pados godhong.
Nggih mboten enten.
Baik, menyaksikan tayangan tersebut.
Apa komitmen Anda?
Waktu menjawab 2 menit dimulai saat Anda berbicara. 22.
Pesan utamanya adalah mengurangi kemiskinan dengan drastis.
Ini bukan soal statistik, ini soal kemanusiaan.
Jadi kalau ada orang berpikir bahwa
Kok banyak sekali mengurangi kemiskinan, berani sekali.
Ini bukan soal
Tidak soal kewajiban, soal misi.
Bayangkan, orang seperti ini masih ada di mana-mana di Jawa Tengah.
Saya pernah datang ke satu kampung.
Kemudian seorang ibu seperti itu tinggal di satu kamar.
Tidak punya jamban, tidak punya sumur.
Tidak punya income, tidak punya pekerjaan gitu.
Orang seperti ini jumlahnya masih banyak sekali.
Kalau kita bicara statistik makro seolah-olah.
Tapi sebetulnya yang miskin absolut.
Dan saya pernah merasakan situasi seperti itu.
Jadi komitmen kita adalah bagaimana bekerja keras.
Mengentaskan kemiskinan sebanyak mungkin dalam waktu secepat-cepatnya.
Satu, bagaimana caranya menciptakan lapangan kerja.
Karena itu kita targetkan 5 juta.
Bukan program yang mengada-ada.
Juta itu jumlah yang bisa kita kelola.
Kalau desa kita tidak bisa menciptakan 100 lapangan kerja setiap tahun.
Itu artinya kita memang makin tidak maju.
Dan karena itu lapangan kerja menjadi penting.
Yang penting juga adalah bagaimana merealokasikan anggaran pemerintah.
Tidak seluruhnya atau sebagian besar ke infrastruktur yang keras.
Yang fisik, tapi kemudian kepada pembangunan manusia.
Termasuk menolong ibu-ibu dan bapak-bapak dan orang-orang desa yang seperti tadi.
Dan kita juga masuk ke dalam segmen di mana teman-teman disabilitas harus kita tolong juga.
Ini bagian dari pengentasan kemiskinan yang harus terus diperjuangkan.
Yang dikatakan oleh Mbak Ida tadi.
Ini bukan soal statistik.
Satu orang meninggal itu kemanusiaan.
Satu orang sakit itu kemanusiaan.
Jangan melihat hanya presentasi dari seluruh warga Jawa Tengah.
Pemimpin yang hanya memperhatikan statistik makro.
Itu pemimpin yang tidak adil dan mengabaikan rasa kemanusiaan.
Karena itu kita ingin fokus pada pengentasan kemiskinan tadi.
Baik, silahkan kandidat nomor urut 1 untuk menanggapi pernyataan komitmen dari kandidat nomor urut 2.
Waktu Anda 1 menit saat Anda mulai berbicara.
Makroekonomi adalah data yang dipakai pegangan untuk perencanaan pembangunan nasional termasuk daerah.
Saya akan sulit memahami bagaimana kita merencanakan sesuatu tanpa ekonomi makro.
Dan angka statistik.
Saya tidak mau mengambil angka-angka itu dari dukun.
Dan tentu saja saya ingin sampaikan, program ini sudah kita cover.
Mereka yang tidak tercover dengan jaminan, kita punya namanya Kartu Jateng Sejahtera.
Mereka dalam cover kita.
Kita punya TKSK yang punyanya nasional dan dinsos yang bisa mengambil setiap saat.
Itulah layanan publik yang terbuka.
Kepala Jateng, lapor grup, pakai media sosial, WA.
SMS, semua bisa disampaikan.
Maka yang saya katakan tadi, betapa peran serta masyarakat, perangkat kades menjadi sangat penting.
Sehingga data bisa menjadi makin rapi, mereka bisa terdeteksi dengan cepat, dan mereka bisa disampaikan kepada kita.
Tentu tanpa mengurangi rasa hormat, kawan-kawan bupati bekerja luar biasa soal ini.
Baik, kita beri aplaus dulu buat mereka semua.
Baik hadirin, makin seru nanti di segmen berikutnya.
Nanti akan ada debat antar calon gubernur yang saling bertanya.
Pasti yang ditunggu-tunggu. Dan saling.
Oke, kami akan lanjutkan sesaat lagi. Tetaplah bersama kami.